Tapi ini yang terakhir.
Kita akan temuin orang itu.
Tapi mama mesti janji dulu sama papa.
Kalau sampai nanti terbukti.
Mama harus terima kenyataan.
Kalau Dina itu sekarang yang kita miliki.
Tapi kan kamu sendiri kan yang foto gelang ini.
Untuk kamu sebarin ke orang-orang yang kamu tugasi.
Untuk mencari anak kita, iya kan?
Kan bisa aja ini dipalsuin gelangnya, Mah.
Kamu kan tahu.
Di luar itu banyak sekali penipu-penipu.
Apalagi kalau mereka tahu kalau kita ini orang berada.
Mereka bisa memanfaatkan gelang ini, Ma.
Kayaknya cuma aku sendiri yang berusaha untuk cari anak kita.
Kata siapa aku gak pernah mikirin anak kita?
Aku juga kangen kok sama dia.
Tapi kita harus terima takdir.
Kalau kenyataannya sampai hari ini anak kita juga belum bisa ditemuin.
Dan sekarang ada Dina di tengah-tengah kita.
Kenapa sih kita nggak fokus aja perhatiin dia?
Jangan hukum dia dengan kesalahan yang sama sekali nggak pernah dia buat, Ma.
Dan jangan salahkan dia.
Untuk berada di rumah ini.
karena kita sendiri kan
Yang.
Ke sini.
kita sendiri kan
Aku

Dia sangat butuh perhatian dari kamu.
Ya.
Tolong perhatiin dia sekarang.
Hidup aku gak akan pernah terasa lengkap.
hidup aku ga akan pernah terasa lengkap
Aku belum menemukan anak kita.
Oke.
Tapi ini yang terakhir.
Kita akan temuin orang itu.
Tapi mama mesti janji dulu sama papa.
Kalau sampai nanti terbukti.
Mama harus terima kenyataan.

Bang, liat laptopnya Meka nggak?
Mereka taruh di sana.
Mungkin aja Bang Kohar lihat.
Gue baru pulang kerja.
Bener-bener lo ya.
Kasih tahu sama adek lu nih.
Gue tuh baru pulang kerja, capek.
kasih tau sama dia
Dia.
Ibu yakin kamu yang ngambil?
Siapa lagi tikus di rumah ini?
Kalau bukan kamu?
Kok ngambil-ngambil barang.
Bang Kohar itu menantu ibu.
Kok dibilang tikus sih, Bu?
Yang tikus di rumah ini tuh Meka.
Tikus kan suka nyempil.
Nah, yang nyempil di rumah ini.
Ya Meka orang dia yang numpang.
Kan Bang Kohar yang punya rumah, Ibu gimana sih, Bu?
Udah tau numpang.
Buktinya ada nggak?
Aida, tega banget sih.
Kamu sama Meka begitu?
meka kerja dulu ya
Hati-hati di jalan.
Banget nih punya laki.
Aduh, jangan tuh, hati-hati dong.
Basah kan bajunya?
Udah telat banget lagi aku.

Sobekan kayak gini.
Kalau Pak Ramli tahu.
Aku bisa kena marah.
Kamu kotor kayak gitu? Iya, tadi aku pas di jalan.
Gimana kalau kamu pakai baju aku dulu aja?
Kebetulan aku lagi bawa baju lebih.
Enggak deh, aku gak enak.
Gak apa-apa lah, nih.
Lumayan kan sambil nunggu baju kamu di laundry.
Lagian kamu tahu sendiri.
Pak Ramli paling gak suka ngelihat kita kotor.
Dia selalu bilang.
Baju kamu itu harus bersih dan rapi.
Masa kerja di laundry baju kamu dekil?
Iya juga sih.
Gak apa-apa, udah pakai aja.
Makasih ya, aku ganti dulu.
Gimana Pak, baju saya sudah selesai?
Meka, tolong diambilkan nota punya Bu Rita.
Tapi masalahnya bajunya belum kering.
Harusnya kan Nino udah selesai semua baju saya hari ini.
Ya sudah, saya ambil sebagian aja.
Baik, Bu, akan kami ambilkan sebagiannya ya, Bu.
Eh, kamu tunggu dulu.
Kok saya kenal ya sama baju yang kamu pakai ini ya?
Ada tanda merah di setiap merek baju saya.
Tapi Bu, ini baju punya teman saya.
Jelas-jelas ini baju saya, tahu?
Sobek lagi baju saya.
Udah sobek, terus kamu pakai lagi.
Pokoknya saya nggak mau tahu menahu ya.
Kamu ganti rugi sekarang juga.
Baik, baik, Bu.
Kami mohon maaf atas kesalahan ini.
Ayo cepat ganti rugi sekarang juga.
Kami akan ganti biaya maksimal ganti ruginya Rp1 juta.
Ya sudah, mana uangnya?
Iya, sebentar, sebentar.